Alat pelindung dirinya dan bahan-bahan lainnya lah.

Usaha kami adalah memang melobi kepada vendor-vendor reagen, vendor-vendor alat habis pakai dan seperti itu.
Namun kami nggak tahu juga para vendor ini apakah bisa turun lagi lebih daripada yang artinya yang harga sekarang.
Kami masih belum dapat jawaban kalau mereka turun. Jadi ini masih harga yang lama yang kami memang ya sudahlah. Ini kan mungkin sudah.